Warga di Kabupaten Blora, Jawa Tengah curhat kepada Presiden Joko Widodo tentang lahan jagung mereka yang pernah habis dimakan tikus sehingga gagal panen.
Sementara Joko Widodo juga bertanya kepada warga tentang pajak panen oleh pihak Perhutani.
Presiden Joko Widodo berdialog dengan warga saat penyerahan surat keputusan pengelolaan perhutanan sosial kepada masyarakat kelompok tani hutan.
Acara ini dilaksanakan di Desa Gabusan, Kecamatan Jati, Kabupaten Blora, Jawa Tengah, Jumat siang.
Latinah, warga asal Cepu, Kabupaten Blora, yang diajak berdialog menggunakan bahasa Jawa oleh Presiden Joko Widodo, bercerita mengenai hasil panen jagungnya yang pernah habis dimakan oleh tikus.
Niku yen dia nandur nanem napa? Jagung. Nggih, Pak. Niku hasilnya pinten? Pinten pinten? Nggih, kadang nggih nek lemu ngoten niku asal 2 ton. Yen lemu Nggih, asal 2 ton. Nggih, 2,5 ton. Mboten tentu, Pak. Oh, kalih, Kantun kalih. Niku mboten asal, Pak, enten tikus kathah. Enten tikus. Kena Tikus nggih. Niku mboten blas, mboten madang, Pak. Telas kathah niku yatrane. Kedisikan tikus. Nggih, kedisikan tikus. Enten pantun nggih kedisikan tikus, jagung kedisikan tikus. Lah pripun lah niki mengke kedisikan tikus mulai pripun? Nggih, ampun, Pak, ampun, pun ampun malih, Pak, ampun malih. Saniki pun mboten enten tikus kok. Oh, mboten enten tikus. Nggih, Nggih, pun sae nggih.
Dalam kesempatan yang sama, Presiden juga bertanya kepada petani bernama Yatimin mengenai adanya pajak panen sebesar 200.000 oleh Perhutani.
Maksudnya sing jelas pajak nopo-nopo niku nopo maksudnya? Nggih. Ngomongnya pajak, Pak. Terus Nggih 200 tenggen kula niku. Pajak. 200 nopo? 200 ribu. 200 ribu per nopo? Per bakdo Panen nggih. Tahun. Per tahun nopo per panen? Tahun, Pak. Per tahun. Pas, nggih. Per tahun. Nggih. Per tahun. Nggih. Berarti rencang-rencang enten sing bakdo panen nggih. Enten sing bakdo panen. Nggih. Oh, ngoten. Dalam dialog tersebut, Presiden juga mengungkapkan kepada warga mengenai mahal dan langkanya pupuk untuk pertanian.
Tahu. Oleh sebab itu, ini sebentar saya jawab tadi, karena kemarin juga saya ke Kebumen, dulu ke Sumatera, ke Kalimantan, selalu keluhannya tadi yang disampaikan pupuk. Nggih, pupuk. Selain mahal, nggih, barangnya ora ono. Nggih. Supaya Bapak Ibu semuanya tahu ya, semuanya supaya agar tahu bahwa kebutuhan pupuk
presiden joko widodo berdialog dengan warga saat penyerahan surat keputusan pengelolaan perhutanan sosial kepada masyarakat kelompok tani hutan
presiden joko widodo berdialog dengan warga saat penyerahan surat keputusan pengelolaan perhutanan sosial kepada masyarakat kelompok tani hutan
Presiden juga meminta kepada warga penerima untuk memanfaatkan lahan tersebut dengan produktif. Tim Liputan CNN Indonesia.